Jelang berlangsungnya laga perdana Indonesia Soccer Championship 2016, PSTNI mendapatkan hasil buruk di laga uji coba.
Buruk dalam penyelesaian akhir membuat tim berjuluk Laskar Loreng itu harus menyerah di tangan tim PON Jawa Barat.
Laga uji coba melawan tim PON Jawa Barat berlangsung Selasa malam di Stadion Siliwangi, Bandung.
PSTNI yang di laga sebelumnya meraih kemenangan besar 6-0 atas Villa 2000, kali ini justru harus menerima hasil negatif.
Walaupun mendominasi pertandingan, namun tim asuhan pelatih Edward Chong itu harus menyerah dengan skor 0-1.
Adalah Saifullah yang mencetak gol kemenangan tim PON Jawa Barat di babak pertama.
Kekalahan PSTNI kali ini juga tak lepas dari buruknya penyelesaian akhir dua striker mereka, Guntur Triaji dan Dimas Drajad.
Hal itu pun akan menjadi evaluasi Edward Chong jelang menjalani laga perdana ISC 2016 kontra Madura United hari Minggu mendatang.
Dimas yang dulu udah nggak kayak Dimas yang dulu lagi. Ya, kita harus balikin lagi ke mereka, dia punya perform lagi.
Tapi secara keseluruhan masih banyak harus diperbaiki, Mas.
Saya bilang ini bagus untuk kita evaluasi.
Jadi mereka juga tahu, oh, gue juga belum apa-apa.
Kalau untuk fisiknya sendiri.
Biasanya nggak ada masalah.
Teamwork, organisasi pertahanan, finishing.